Bisa jadi ibu yang bijak.
Dan karena tindakan Mama, Mama sudah merugikan banyak
Termasuk Tovan, Kamila, dan bayinya Kamila. Rasanya penyesalan Mama sudah terlambat, Nak. Ma, nggak ada kata terlambat, Ma.
Sama seperti Taufan, Ma.
Taufan pernah berbuat salah.
Taufan berbuat salah dengan meninggalkan kalian.
Lalu Taufan sadar, Ma.
Taufan mau pulang.
Akhirnya Taufan bisa juga pulang ke rumah ini, Ma.
Jadi selama kita mau berusaha,
Gak akan pernah ada kata terlambat, Ma.
Terima kasih kamu sudah mengingatkan Mama ya.

Aku
Anak yang ada di dalam kandungan Kamila.
Bukan anak Kak Fadil.
Ada kesalahpahaman di surat yang pertama.

Ada kesalahan dari rumah sakit Bandung.
Sampel darah Kak Fadil dan sampel darahnya Edo tertukar.
Fadil teringat Kamila, Pa.
Fadil nggak tega sama Kamila.
Fadil sengaja nggak menceritakan ini ke mama dan papa.
Dan Fadil membiarkan Papa salah paham supaya Fadil bisa menolong Kamila, Pa. Silakan Anda berdua yang memutuskan untuk mengambil tindakan apa, mengeluarkan bayi.
Tindakan yang kedua akan sangat beresiko tinggi untuk Bu Kamila.
Suster, ruangan Kamila di mana, Sus?
Ibu lurus saja, ujung belok kanan kamar nomor.
Fadil, gimana keadaan Kamila, Fadil?
Dia baik-baik aja kan?
Kamila sekarang sedang dirawat.
Tadi dia pingsan.
Karena dia gak kuat menahan rasa sakit.
Ini salah saya, Fadil.
seharusnya saya nggak beresiko
Meninggalkan Kamila sendirian.
Bagaimana kondisi Kamila sekarang?
Tadi saya dengar dia berdarah.
Kenapa bisa berdarah?
Lebih baik Pak Haris dan Bu Laras lihat ini sendiri.
Jadi Kamila harus memilih.
Kamila harus memilih.
Dia harus melahirkan dengan kemungkinan bayinya selamat sangat kecil.
Atau tetap mempertahankan kehamilannya.
Tapi dengan resiko.
Nyawanya sendiri dalam bahaya, Bu.
Kalau begitu jangan mengambil resiko, Fadil.
Nyawa Kamila lebih penting.
Kamila harus diselamatkan.
Nggak semudah itu, Pak Haris.
Kamila sangat menginginkan bayinya.
Kalau tidak, dia sudah menggugurkannya dari dulu.
Saya sendiri sekarang bingung.
Gimana harus menjelaskannya?
Ini sangat berat buat Kamila.
Saya takut dia tambah stres.
Kenapa anak sebaik itu harus menanggung beban seberat ini?
Dan entah kenapa.
Semakin melihat Kamila terpuruk.
Aku semakin teringat akan anakku.
Sedang apa dia di luar sana?
Masalah apa yang menimpanya?
Dan adakah orang yang melindunginya?
Sayang. Mama. Edo, Mama.
Udah ikutin semua mau kamu.
Mama udah minta Kamila untuk tinggal.
Di rumah kita. Mama udah melamar.
Dia untuk kamu. Tapi
Perempuan sombong itu kan menolak.
Jadi sekarang nggak ada alasan untuk
Kamu tinggal di sini lagi.
Edo nggak akan pulang sebelum Kamila tinggal di rumah kita.
Kamu harus pulang, Edo.
Kamu kenapa, Paras?
Edo nggak apa-apa. Edo cuma kecapean aja.
di sini sedikit juga langsung semuruh
Panas begini badan kamu, Edo. Mama, Edo.
Ini cuma karena kepanasan aja seharian.
Yaudah deh, Edo capek, Ma.
Edo masuk kamar dulu ya.
Kalau kamu nggak mau pulang,
Mama minta kamu juga nggak usir Mama.
Biarin Mama tetap di sini.
Mama takut kalau terjadi apa-apa sama kamu, Edo.
Pokoknya kalau kamu nggak mau pulang,
Mama akan tetap di sini.
Sampai kamu mau pulang ke rumah.
Ya udah terserah mama.
Kalau Mama sanggup tinggal di sini ya udah.
Tapi kontrakan Edo banyak nyamuknya loh.
Aduh, capek banget, Ma.
Kalau mama nggak betah, pulang pulang.
nanti kamu jangan bangunin edo ya
Edo ya.
Jangan lupa tutup pintunya.
Demi seorang Kamila.
Kamu sampai rela hidup seperti ini.
Livi, aku kangen banget sama kamu, Vi.
Aku kangen banget sama kamu.
Aku juga kangen banget sama kamu.
Mila, tapi ada seseorang yang tidak bahagia.
Siapa orang itu, Vi?
Dia tidak bahagia di sana.
Mama, kenapa Mama tidak bahagia, Vi?
Kenapa Mama tidak bahagia?
Mama kamu sangat merasa kesepian, Mila.
Tapi kenapa Mama bisa kesepian, Vi?
Ada satu hal yang bisa membuat mama kamu bahagia, Mila.
Dan mama kamu yang meminta aku mengirim pesan ini ke kamu.
Apa, Vi? Mama menitip pesan apa, Vi?
Biarkan anak kamu bersama kami.
Itu yang bisa membuat mama kamu bahagia, Mila.
Anak aku ikut bersama kalian.
Tapi bagaimana dengan aku, Vi? Aku sangat menginginkan anak ini.
Kamila, kamu tenang aja.
Tanpa anak ini kamu tidak akan pernah merasakan kesepian.
Kamu memiliki banyak orang-orang yang sangat menyayangi kamu.
Fadil, Taufan, Ibu Laras.
Dan kamu masih memiliki papa kamu yang sangat menginginkan kamu.
Tapi mama kamu gak punya siapa-siapa, Kamila.
Dia sangat kesepian.
Mama kamu gak bahagia, Mila.
Jadi biarkan aku membawa anak ini bersama kami.
Livi, anak aku, Livi. Livi, tolong jangan bawa anak aku.
Livi, tolong jangan bawa anak aku, Vi.
Jangan bawa anak aku! Jangan bawa anak aku! Jangan ambil anak aku!
Jangan ambil anak aku.
Jangan ambil anak aku.
Kamu tenang ya.
Kamu baru aja bermimpi.
Kak Fadil.
Akhirnya kamu udah sadar.
Perut kamu udah gak sakit kan?
Gimana keadaan Kamila?
Dan bayi Kamila, Kak.
Kami baik-baik aja kan, Kak?
Kondisi kami baik-baik aja kan, Kak?
Nggak ada masalah sama kandungan Kamila kan, Kak?
Kondisi kamu dan bayi kamu.
Insya Allah baik-baik aja, Mila.
Asalkan kamu mau memenuhi satu hal.
Apa itu, Kak?
Hal itu adalah.
hal itu adalah
tak ada masalah
Harus melahirkan bayi kamu saat ini.
Apakah Kamila harus melahirkan bayi Kamila sekarang?
Kak Fadil, Kak Fadil jangan bercanda deh, Kak.
Kandungan Kamila kan belum ada 7 bulan, Kak.
Mana mungkin Kamila harus melahirkannya sekarang.
Itu dia masalahnya, Mila.
Usia kandungan kamu memang masih muda.
Tapi kondisi kehamilan kamu sangat memprihatinkan, Mila.
Terus kalau Kamila melahirkannya sekarang?
Bagaimana dengan anak Kamila?
Dia akan tetap hidup kan, Kak?
Masih dilema, Mila.
Karena kalau bayi kamu dilahirkan,
Beratnya hanya 500 gram.
Tapi kalau dipertahankan juga,